Ini jam berapa?
Kenapa kamu pulangnya telat?
Tadi habis makan dulu sama teman.
Menghabiskan waktu berjam-jam.
Ngobrol berdua seperti ini.
Sesampai di rumah.
Sama almarhum ayahmu.
Dua 20.
Makasih, Pak.
Kasih. Bobby. Apa? Makasih ya.
Terima kasih ya, Bang.
Yang penting urusannya beres.
Dia baru belajar.
Pak, nggak usah.
Saya nggak ada hubungannya sama ibu-ibu tadi.
Saya tahu, Bang.
Nanti gue telepon ya.
Ini jam berapa?
Kenapa kamu pulangnya telat?
Tadi habis makan dulu sama teman.
Kenapa handphonenya nggak bisa ditelepon?
Itu tadi mati.
Kamu kan tahu ibu lagi sakit.
Malah main dulu.
Iya, abang capek banget.
Abis muter-muter keliling kampung.
Udah kayak detektif.
Muter-muter ngapain, Bang?
Nyari yang nyerempet orang.
Kan abang tadi udah bilang.
Ya akhirnya ketemu.
Dia kaget, terus mau nabrak abang.
Ya pas abang tangkap nggak tahu masih bocah.
Ya abang bawa aja ke rumahnya.
Dia mau ganti rugi.
Umay jaga kesehatan.
Iya, abang cuma capek doang.
Terus seharian ini dapat berapa, Bang?
Cuma 10.000.
Cuma dari satu penumpang.
Dari tadi abang sibuk.
Ngejar orang yang nyerempet ibu-ibu.
Ibu masih demam?
Suhu badan ibu naik.
Kita harus segera ke dokter, Bu.
Tidak usah, Pak.
Ibu indah apa-apa.
Nggak apa-apa bagaimana?
Menurut buku kesehatan yang Bapak baca.
Ibu indah usah ke dokter.
Ibu cuma butuh istirahat.
Bisa anterin aku ke tempat pengiriman paket nggak?
Aduh, maaf Neng Ani.
Coba telepon Pur atau Ojak aja ya.
Mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Gak usah minta maaf yang sebesar-besarnya.
Ya udah gak apa-apa.
Bantuin Tati nyari orderan kue.
Iya, ntar kalau ada.
Ntar abang kabarin dah.
Tapi bentar ya, saya sarapan dulu.
Berapa toples, Bang?
Dia minta anterin abang ke tempat penitipan barang.